Ini menunjukkan kalau suami kamu sudah membunuh suami saya. Semua terekam jelas di sini.
Merekamnya? Aku yang merekam itu, Utari. Aku udah tahu semuanya. Aku udah tahu kalau suamiku yang membunuh Mas Ihsan.
Prabu, Tari. Ayo. Sekarang aku mohon kembali. Terserah kamu. Kalau kamu memang nggak mau ikut Mama, Mama nggak bisa larang kamu.
Pergi, Zaira.
Kamu jaga diri kamu baik-baik.
Aini, kamu tunggu.
Lepasin aku, Mas.
Biarin aku pergi.
Perasaan kamu sudah lebih tenang.
Sebenarnya ada apa sih?
Kamu mau cerita sama saya?
Kalau ada orang yang nanya soal ini,
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Aku nggak sanggup menceritakan lagi soal semua itu.
Lagi pula kalau aku cerita,
Dia kan bukan ayah.
Nanti dia malah bingung.
Kalau kamu nggak mau cerita.
Biar kamu gak sedih.
Aku kan belum tanya dari mana Amira tahu.
Atas ini.
Mungkin ini saatnya aku bertanya.
Sebenarnya kamu tahu.
Amira sepertinya sedang sedih sekali.
Mungkin lebih baik aku nggak tanya dulu soal hal ini.
Mungkin aja Amira tahu gerakan tos ini.
Karena memang banyak orang yang melakukan.

ini dia yang melakukannya
ini dia yang melakukannya
kamu pasti belum makan
Saya buatin makanan dulu ya.
Kamu tunggu sini ya.
Andai orang itu ayah.
Aku nggak tahu aku harus ke mana.
Tapi aku juga nggak sanggup.
Aku gak sanggup tinggal serumah lagi dengan Mas Prabu.
Setelah aku tahu apa yang Mas Prabu lakukan selama ini.
Dua, tiga.
Kamu tuh kalau jalan lihat-lihat dong.
Jadi dagangan.
Berantakan begini ya? Loh, ini kan... Cerita ke orang lain kan? Enggak. Enggak pernah sama sekali.
Gak ada yang tahu Jamal. Tapi kita harus hati-hati. Karena saya curiga udah ada yang tahu.
Dan saya ingatkan sama kamu ya, Jamal.
Kalau ada orang yang nanya soal ini,
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Rekaman ini menunjukkan kalau suami kamu sudah membunuh suami saya.
Semua terekam jelas di sini.
Aku yang merekam itu.
Utari.
Aku udah tahu semuanya.
Aku udah tahu kalau suamiku yang membunuh Mas Ihsan.
Karena itu, aku sekarang meninggalkan Mas Prabu, Tari.
Sekarang aku mohon kembalikan handphoneku, Utari.
Saya akan melaporkan semua perbuatan suami kamu itu ke polisi.
Jangan, Utari. Aku mohon, Utari.
Kamu bilang jangan.
Tadi sendiri kamu bilang kalau kamu yakin suami kamu itu udah bunuh suami saya.
Dan kamu sudah meninggalkan suami kamu.
Saya akan melaporkan semua ini ke polisi. Utari.
Aku mohon.
Biar gimana Mas Prabu itu suami aku.
Jangan laporin dia, Utari.
bayangin mas prabu itu
Prabu masuk penjara.
Aku juga nggak tega.
Anakku Zahira melihat papanya ada di penjara.
Biar gimana, Mas Prabu itu ayah dari anakku.
Sampai mati pun saya tidak akan menyerahkan handphone ini ke kamu.
Dan saya akan laporkan ini semua kepada polisi.
Aku mohon, Utari, jangan.
Aini, Aini, kenapa kamu tega?
Juga tahu saya melakukan semua itu justru.
Karena saya sangat mencintai.
Kamu? Apa ini fitnah, Mas? Apa ini fitnah? Kamu jangan pernah menyebut nama saya.
Dan nama Prabu Wijaya.
Apa yang akan Aini lakukan?
Dengan bukti itu.
Saya harus berjaga-jaga.
Saya harus bertemu dengan Erlanda.
Iya, Pak Prabu.
Kita harus segera ketemu.
Saya segera ke sana, Pak.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya.
Dan nama Prabu Wijaya.
Pak, rekaman ini bisa menjadikan bukti.
Kalau Prabu Wijaya itu sudah bunuh suami saya.
Saya nuntut keadilan, Pak.
Tolong, Prabu Wijaya beserta
Antek-anteknya tolong ditangkap, Pak.
Masukkan ke dalam penjara.
Baik, Bu. Kami akan menindaklanjuti.
Aku tahu Mas Iksan memang.
Tapi biar bagaimanapun,
Prabu Wijaya yang telah mencelakai Mas Iksan.
Dan membuat aku kehilangan Mas Iksan.
Bahkan setelah aku tahu.
Mas Iksan masih hidup pun.
Aku tetap kehilangan Mas Iksan.
Karena yang dia ingat hanya Aini.
Prabu Wijaya harus menerima ganjarannya.
Siang. Ada apa ini?
Anda kami tangkap.
Karena terlibat.
Kasus pembunuhan.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.